Cuti Panjalu sok rek naon? Berani nggak kalian mendorong guruku?
Dihukum karena membela pembunuh. Pembunuh? Aku bukan pembunuh. Benar, nggak mungkin.
Tidak mungkin, Paman.
Tidak mungkin ayahku terbunuh.
Paman pasti berbohong.
Saya teh telah melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Itulah yang terjadi, Nimas.
Katakan, Paman.
Siapa yang telah membunuh ayahku?
Raden Kian Santang.
Aku akan membalas dendam padanya.
Dasar bocah 13 tahun.
Ini saatnya urang lapor.
Ke Gusti Amuk Marugul.